Pelaksanaannya yang susah, Bi.
Papi tuh sama Adriana udah cinta mati pake banget.
Dan nggak mungkin kita mau ngomong apa pun juga percuma, Bi.
Gak bakal percaya papi.
Iya Non, padahal Surti teh udah ngomong sama Tuan.
Tapi mau gimana lagi, tuan teh malah nggak percaya.
Kalau Tuan percaya, Tuan teh udah denger.
Aku pusing ini juga loh, Mas.
Kontrak perusahaan kita yang kerja sama sama PT Nugraha Firdaus.
Ya udah kalau memang kamu pusing.
Kamu bisa minta tolong bagian legal untuk ngecek kontrak.
Gak bisa, Mas, itu kita harus teliti.
Harus ngecek sendiri.
Kalau dari yang lain kan nggak bisa kita harapin.
Aku takutnya kalau misalnya kita nggak teliti, kita salah.
Nanti yang ada dari mereka itu nyalahin perusahaan kita.
Kita disudutkan, aku gak mau hal itu terjadi.
Terima kasih kamu sudah bekerja keras untuk perusahaan ini.
Tapi kalau kamu pusing, biar nanti Mas yang cek kontraknya.
Kontaknya kamu bawa nggak?
Di ruangan aku.
Oke, sebentar.
Yuk, yuk, yuk tolong ambilin kontrak di ruangannya Adriana ya.
Pokoknya di atas meja deh.
Di atas meja ya.
Di atas mejanya, iya. Tolong dibawa kemari.
Enggak, Bapak mau cek itu kontrak.
Ntar Ayu bawa kemari, ntar biar Mas cek kontraknya.
Ih, kok Mas B nggak ngajakin gue ke dokter sih?
Kamu benar-benar sakit?
Emang acting gue kurang oke gitu, baru mikir gue sakit beneran.
Yaudah, kamu duduk aja, sayang. Duduk, duduk, duduk.
Enggak, aku kelayangan aja, Mas. Mas. Itu.
Enggak, duduk, duduk.
Nah, mudah-mudahan pusingnya berkurang.
Mungkin kamu belum makan kali.
Ya kayaknya ya masuk kayak masuk angin gitu ya.
Aku sih mual-mual terus kayak ini perut juga sakit. Kalau
Mual, sakit, bisa jadi kamu masuk angin.
Tuh kan.
Bener ini masuk angin.
Atau mau Mas bawa kamu ke dokter?
Kalau ke dokter nggak perlu kali ya.
Nggak perlu, Mas, soalnya cuma masuk angin doang masa bawa ke dokter.
Kayak butuh istirahat aja deh, Mas.
Mau pulang ke rumah aja.
Iya deh, aku pulang ke rumah aja.
Aja deh kalau gitu.
ya udah biar mas antar kamu ya
Antar kamu ya. Eh, nggak usah, kan tadi Mas udah suruh buat orang ngambilin itu.
Sayang, denger dulu. Nggak mungkin.
Aku naik taksi aja gak apa-apa.
Gak mungkin lah Mas membiarkan kamu pulang naik taksi sementara kamu lagi sakit begini.
Biar Mas antar ya.
Nggak, itu gampang-gampang urusan kontrak.
Yuk, yuk, tolong ke ruangan saya sekarang.
Ya, kontraknya simpen sini dulu.
Ada acara apa, Bi, yang bagus?
Apa kamu sudah berubah pikiran?
Kamu dan Boy udah bisa kan terima job weekend ini?
Maaf banget ya, Tante.
Aku juga sebenarnya kecewa dan juga sedih.
Tapi masalahnya Boy itu gak bisa ikut.
Boy itu gak dapet izin dari orang tuanya, Tante.
Masa seusia Boy masih harus minta izin untuk terima job iklan ini?
Itulah Boy, Tante.
Cuma ya aku juga masih minta izin kok sama papi aku.
Soalnya aku sama Boy itu percaya Tante.
Suatu pekerjaan itu harus diridoi sama orang tua.
Kalau misalnya orang tua udah setuju, pasti semuanya lancar.
Oh ya udah deh, nggak apa-apa. Aku.
Saya juga nggak bisa maksa.
Mungkin nanti di lain kesempatan pasti kita bisa akan kerjasama.
Ih, si non teh kenapa lagi sih?
Pegel Surti juga.
Sebenarnya Reva itu dapet tawaran iklan sama Boy.
Terus, terus, terus.
Tapi masalahnya Reva nggak bisa ambil itu.
Karena Boy gak diizinin sama mamanya.
Kayaknya mamanya Boy itu gak mau kalau Boy sampai deket deket sama Reva.
Soalnya kan mamanya Boy itu gak suka banget sama Adriana.
Surti teh jadi ikut prihatin.
Ini teh gara-gara si nyomud, Non, beneran.
Coba kalau nggak gara-gara dia.
Coba kita juga bisa bikin tuh, Non.
Bisa bikin si nyomud itu.
Cerai non teh jadi nggak ada masalah ya.
Pelaksanaannya yang susah, Bi.
Papi tuh sama Adriana udah cinta mati.
Dan nggak mungkin kita mau ngomong apa pun juga percuma, Bi.
Iya Non, padahal Surti teh udah ngomong sama Tuan.
Tapi mau gimana lagi, tuan teh malah nggak percaya.
Kalau Tuan percaya, Tuan teh udah dengerin kan?
Heh, jadi serba salah, Non.
Tapi Non teh masih percayakan sama Surti ya?
Ya iyalah, Bi. Selain papi, orang yang paling Reva percaya.
Tuh sekarang cuma Bi Surti.
Tapi masalahnya, Bi, kalau papi tuh gak bisa kita cuma omongin doang.
Harus ada buktinya.
Ya selama kita belum ada bukti, papi gak akan pernah percaya.
Ya udah kalau begitu mah buktikan aja non.
Biar mereka itu cerai.
Dan Non juga harus membuktikan sama mamanya Den Boy.
Kalau cinta Non itu benar-benar sama si Den Boy.
Ya kan bener?
Ih, Non, kalau masalah cinta mah Surti juga ngerti, Non.
Percintaan gitu loh, Non.
Ya Non teh harus membuktikan aja cinta Non tuh bahwa cinta Non itu sungguh-sungguh sama Den Boy.
Gimana caranya Non itu harus bertekadlah.
Gitu loh. Harus gimana ya? Berjuanglah demi cinta Non sama Den Boy.
Itulah, Non.
Mamanya Den Boy kan orangnya baik.
Dia juga kan punya perasaan.
Dia juga pernah muda kali, Non.
Maksudnya gitu no.
Gak mungkin dia nggak ngertiin kalau Non itu bener-bener serius.
Memperjuangkan cinta Non sama Den Boy.
Ide yang bagus sih, Bi.
Gue masih penasaran.
Ya lo kan tahu, Alex selalu dikelilingin sama anak-anak BC.
Dan kalau udah gitu lo tau kan, lo gak mungkin ngomong baik-baik sama Alex.
Kalau mau lo jangan sendirian, biar gue temenin.
Udah, gak usah. Gak apa-apa kok, Kal.
Rencananya sih gue langsung mau ke rumah dia.
Soalnya waktu kita masih geng warrior, gue kan udah sempet ke rumahnya.
Kalau itu bisa sih.
Ya semoga aja dia ada di rumahnya.
Oke, yaudah. Gue jalan ya.
Kayaknya omongan Bi Surti bener juga deh.
Gue telepon Tante Marisa sekarang aja kali ya.
Telepon. Emang udah sampai Kinar?
Eh bukan, Reva. Kenapa ya?
Waalaikumsalam Reva. Ada apa, Nak?
Macan lagi sibuk ya? Reva ganggu nggak?
Apa jangan-jangan lagi banyak kerjaan nih?
Enggak sih, enggak.
Sibuk. Ada apa ya?
Gak bermaksud buat bohongin macan.
Karena itu pertama kalinya Reva dipeluk.
Apalagi kan juga.
Reva udah lama.
Gak pernah ngerasa.
Pelukan dari seorang ibu.
Terutama sejak Mami Reva meninggal.
Jujur aja ya, Macan.
Reva sih ngerasa.
Macan itu udah kayak Mama Reva sendiri.
Kamu gak usah sedih lagi.
Khawatir.